Jadi si tujuh anak kembar itu yang ngebebasin si Keriput.
Berarti kita makan enak, Mi.
Mau ke mana kalian? Ah!
Ayo keluar, cepat.
Mana tuh 7 anak kembar yang gua titipin 10 tahun yang lalu?
Om raksasa yang baik hati.
Mereka sudah siap dimakan, kan?
Kok malah diem lo?
Tolong! Kurang aja si keriput.
Kita kejar.
Mau ke mana kamu?
Ada apa, Bu? Ada raksasa, tolong! Tolong! Raksasa, tolong! Mana?

Mbok nggak ada.
Mu nggak ada.
Oh, mungkin Bo ke hutan kali.
Mana mungkin bawa ke hutan.
Paling enggak, Mbok ke kampung sebelah.
Iya, mungkin aja.
Bisa juga tuh.
Juga ya.
Kita cari aja yuk.
Ini dia acak-acakan ya.
Ya Allah, ini berantakan banget. Ini sih, Pak.
Kampung ini kok jadi berantakan ya?
Gara-gara si Rondo sialan itu.
Semalam raksasa penghuni hutan ngamuk.
Mereka meminta kalian menyerahkan diri.
Kalau tidak, Porondo akan dimakan hidup-hidup.
Raksasa-raksasa nggak tahu diri.
Seenaknya aja mereka pengen nelan si Mbok.
Berarti kita harus buru-buru nyelamatin Simbo.
Sekarang kita cari persembunyiannya di mana?
Yuk cari lagi.
Si jelek itu bawa ke mana sih?
Udah, tenang aja.
Serahin aja sama Panca. Oke.
Ini tangan apa tapak kuda, Mam? Tapi.
Kayaknya
Gak bakal dateng deh.
Terus.
Gimana dong, Bang? Daripada mubazir kalau.
Simbo di sana.
Yuk kita cari yuk.
Yaudah, Pi, kita nyari kayu bakar yuk.
Gak salah lagi.
Pasti Simbo itu disekap di gua itu tuh.
Tuh, tuh.
Ya, tenang aja pokoknya.
Kalau soal selamatin ambo dari gua itu.
Kita keluar dari sini, Bo.
Keluar dari sini. Tapi ini mau diikat bagaimana?
Waduh.
Mudah-mudahan keadaan si Salma baik-baik aja.
Untung lu dateng ke rumah. Tapi katanya ih kita rasa kenceng banget, aduh. Rasa-rasanya aja ya. Ayam Bo, sama Kang Sosoknya ke sini.
Itu dia.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Bye.
Si Keriput udah nggak ada.
Aku.
Kita harus cari skrip.
Jadi si tujuh anak kembar itu yang ngebebasin si Keriput.
Berarti kita makan enak nih.
Mau ke mana kalian?
Kau

Pohon sulur, ikatlah kaki raksasa itu.